Ini bukan fenomena unik air sungai berwarna putih atau salju.
Melainkan limbah busa.
Dalam video viral milik warga yang tersebar di media sosial,
Limbah busa menutupi seluruh permukaan Sungai Kaliputih.
Di Desa Sumbersuko, Kecamatan Gempol, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Tak hanya itu, tumpukan busa ini mengalir deras sejauh ratusan meter pada Selasa petang kemarin.
Namun pada Rabu pagi, busa limbah sudah tersapu aliran sungai.
Kejadian serupa sebelumnya pernah terjadi di lokasi yang sama pada pertengahan Agustus lalu.
Tumpukan busa menggunung di aliran sungai.
Hanya saja saat itu sungai dalam keadaan kering, sehingga busa tidak mengalir deras.
Pihak Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Pasuruan menduga
Tumpukan busa ini adalah bahan berbahaya dan beracun atau B3.
Yang berasal dari limbah.
Bekas pabrik penggilingan batu milik warga setempat.
Kemunculan busa ini juga diduga terkait dengan kejadian pada Agustus lalu.
Ini terjadi karena luberan limbah yang terjadi pada bulan Agustus 2020 yang lalu.
Yang dilakukan oleh Saudara Ali.
Ini merupakan usaha tanpa izin yang terjadi di Desa Sumbersuko, Kecamatan Gempol.
Jenis limbah tersebut adalah berjenis gliserin.
Dinas Lingkungan Hidup menyatakan akan melakukan pemulihan terhadap Sungai Kaliputih.
Sementara kasus limbah saat ini sedang ditangani oleh kepolisian.
Irsa Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.